Masa hanya masalah CCTV?
Seorang Aldebaran bisa lah mengakali CCTV, ya kan?
Iya sayang, aku tahu.
Iya, aku juga cuma ngingetin doang kok.
Orange juice ya, Bu ya.
Kalau bapaknya?
Oke, kalau gitu mohon ditunggu ya, Bu.
Reina, Tante udah pesenin semua makanan untuk Reina.
Nanti Reina tunjuk mau yang mana, terus Reina makan sampai habis.
Janji sampai habis.
Makan ya sayang ya.
Mungkin Rena belum terbiasa sama kita.
Nanti kalau udah terbiasa juga.
Dia pasti senyum sama kita.
Ya, kita sabar aja.
Pak.
Nanti obat.
Habis makan ya, harus teratur loh makannya ya.
Aku seneng banget.
Iya, Papa juga senang. Ma.
Tadi aku ada urusan kerjaan.
Jadi nggak bisa jemput mama sama papa di bandara.
Kan ada Nino yang jemput kita.
Ya kan, Pak, udah tenang aja.
Oh iya, Papa gimana keadaannya sekarang?
Papa sekarang udah lebih sehat.
Berarti kalau ada papa mamanya Nino di sini.
Nino jadi makin gak punya alasan deh buat nyingkirin gue.
Gue harus baik baikin mereka.
Udah lapar belum?
Gimana kalau aku pesenin makanan yang enak-enak?
Kamu aja yang pilihin buat kita berdua.
Kamu kan pasti lebih tahu ya.
Papa sih nurut aja.
Yaudah aku pesenin makanan di cafe favorit aku sama Nino aja.
Iya, pasti enak ya.

Tolong aku, Om Baik.
Aku mau ketemu sama mama sama papa.
Tolong aku, Om Baik.
Aku nggak boleh tinggal diam.
Aku harus mengabulkan permintaan Reina.
Om akan mengembalikan kamu sama Mama Andin juga Papa Al.
Om mungkin tidak bisa menjadi ayah asuh kamu.
Tapi demi kebahagiaan kamu.
Om akan lakuin apa aja.
Wah.
makannya udah datang
Lihat makanannya udah datang.
Kamu mau yang mana?
Mau nasi goreng, mau roti?
Sayang, ini banyak banget loh makanannya.
mau yang mana
Tante aja yang suapin ya sayang ya.
Mau pakai saus tomat nggak?
Eh, kok kamu dimuntahin?
Mas, kok dia muntahin ya? Apa dia sakit ya?
Kita pulang aja yuk.
Kok pulang sih, Mas?
Rena belum makan sama sekali loh.
Perutnya masih kosong.
Lagian lihat deh ini, Mas.
Makanan masih banyak banget.
Ini makanan kita bungkus.
Nanti kita bawa ke panti.
Sekalian kita makan di panti.
Buat anak panti-panti juga ya.
Aku kasihan sama Reina, sayang.
Yaudah deh, yaudah, yaudah, yaudah.
Mas, ah, Mas.
Ya, ada yang bisa saya bantu lagi?
Ini tolong dibungkusin semua makanannya ya, Mas ya.
Oke, baik kalau.
Itu saya angkat ya, Bu ya. Iya. Oh, saya agak cepet ya, Mas ya. Oke, baik. Terima kasih ya, Mas. Langsung. Reina, sayang, kamu gak apa-apa kan? Al.
Udah datang juga. Rena mana? Ada di dalam. Sebentar. Kenapa? Mau ngapain?
Sama mereka kalau saya orang.
Tua angkatnya Rena. Dan saya mau.
Mereka untuk tidak mengambil Rena dari.
Itu cerdas. Jaga kata-kata Anda ya. Ya sudah, dengarkan saya. Saya bantu Anda bawa Rena. Caranya?
Dengerin papa ya.
Kadang-kadang dalam hidup.
Perjalanan kita nggak akan selalu mulus.
Akan ada rintangan, nak.
Dan pada saat rintangan itu sebesar tembok.
Yang bisa kita lakukan adalah berlutut.
Supaya kita punya kekuatan.
Untuk bisa melampaui tembok itu.
Kalau memang Rena ditakdirkan kembali ke kamu.
Gak ada yang bisa menahannya.
Hati aku benar-benar hancur, Pak.
Membayangkan Rena gak ada di kehidupan aku.
Atau membayangkan aku, Pak.
Aku nggak ada di.

aku mau lihat reina sampai tumbuh besar
Aku mau.
Lihat Rena sampai tumbuh besar.